Saudara, hanya berselang satu bulan, pemerintah merevisi aturan pembatasan barang bawaan dari luar negeri.
Aturan ini sebelumnya diberlakukan per 10 Maret 2024.
Nah, bagaimana aturan teranyarnya akan disampaikan jurnalis Kompas TV Putri Oktaviani.
Putri, jadi apa sih aturan yang dicabut pemerintah, lalu bagaimana bentuk aturan barunya?
Pascalis dan juga saudara, nantinya akan dikembalikan kepada Permendag nomor 25 tahun 2020.
Ada beberapa hal, misalnya untuk pekerja migran Indonesia, ini pengaturannya atau pembatasannya dikembalikan kepada relaksasi pengenaan bea masuk dan PPN untuk barang senilai 1.500 dolar Amerika per tahun.
Jadi bukan seberapa banyak atau jenisnya, tetapi lebih ke nilai barangnya itu.
Yang sebelumnya kalau kita tahu memang ada pembatasan misalnya jumlah alas kaki begitu ya, maksimal hanya dua.
Nah, ini jadi dikembalikan kepada jumlah dari keseluruhan, ya ini ada 1.500 dolar Amerika per tahun.
Ini sesuai dengan PMK 141 tahun 2023 tentang barang impor milik PMI.
Kalau melebihi dari 1.500 dolar Amerika seperti apa?
Nah, ini jadinya tidak dikembalikan ke negara asal atau dimusnahkan, tetapi dilihat lagi ini adalah diatur dan dilihat sebagai barang umum.
Artinya akan dikenakan bea atau pajak bea masuknya ini adalah 7,5% atau kalau khusus untuk PMI.
Ini adalah 5%, ini yang kemarin dibahas dalam rapat.
Jadi itu Paskalis yang memang menjadi catatan.
Kemudian untuk barang pribadi penumpang ini juga dikecualikan dari pemenuhan perizinan impor.
Jadi tidak dibatasi bagaimana jenis ataupun jumlahnya, tetapi kembali lagi ke harganya begitu.
Jadi dengan catatan ini bukan untuk kegiatan usaha, tetapi adalah barang-barang yang juga tidak termasuk barang-barang yang dilarang ataupun juga dianggap berbahaya.
Dengan nilai maksimal adalah 500 dolar Amerika.
Pemerintah sendiri dalam hal ini Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menyadari bahwa merevisi aturan ini karena memang sebelumnya terdapat banyak protes.
Begitu ya, meskipun juga menurut Zulhas pada aturan sebelumnya yang dalam hal ini adalah Permendag nomor 36 tahun 2023 ini sudah dibahas bersama Presiden.
Artinya tentu nantinya akan diatur bagaimana dalam masa peralihannya atau dalam masa transisi.
Harapannya tidak ada kendala ataupun juga masalah dalam penerapan untuk kembali ke aturan yang lama.
Juga bagaimana nanti penerapannya di level petugas di bandara, dalam hal ini adalah bea cukai.
Nah, kemudian untuk barang-barang milik PMI yang sempat tertahan ketika masa penerapan dari Permendag nomor 36 kemarin, ini diminta oleh pemerintah untuk segera dikeluarkan.
Artinya barang-barang yang sempat tertahan di beberapa pelabuhan, misalnya Pelabuhan Tanjung Mas ataupun juga Tanjung Perak.
Nah, ini diminta untuk dikeluarkan dalam kewenangan milik Bea Cukai.
Tapi tentu harus memperhatikan bagaimana barang-barang ini, apakah barang-barang yang termasuk dilarang atau melebihi dari nilai yang ditetapkan.
Harapkan seperti 1.500 dolar Amerika tadi per tahun atau seperti apa?
Nah, ini nanti yang akan kita tunggu bersama penerapannya setelah kemarin akhirnya ditetapkan bahwa aturan dari Permendag nomor 36 tahun 2023 ini direvisi.
Oke, dan ini harapannya adalah aturannya memang sampai ke petugas-petugas yang ada di bandara nih yang biasanya suka viral di media sosial karena katanya suka iseng ngerjain barang bawaan penumpang.
Terima kasih ulasan Anda, Putri Oktaviani.